Penyelenggaraan Trade Expo Indonesia 2018 yang berlangsung pada akhir Oktober lalu di Jakarta.
Sukses meraih perolehan fantastis senilai 8,4 miliar dolar Amerika atau setara 126 triliun rupiah.
Menteri Perdagangan Enggartiasto Lukita menyatakan transaksi ini naik 5 kali lipat dari target yang ditetapkan sebelumnya.
Transaksi terbesar yang berhasil diraih berasal dari pos investasi senilai 5,5 miliar dolar Amerika.
Diikuti transaksi produk senilai 2,7 miliar dolar Amerika.
Mendag mengungkapkan produk-produk yang banyak diminati para pembeli pada Trade Expo Indonesia 2000.
Adalah produk informasi dan teknologi, makanan olahan, produk kimia, minyak kelapa sawit mentah, produk perikanan, serta produk kertas.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan yang mengikuti konferensi pers.
Dari Menteri Perdagangan terkait hasil dari Trade Expo Indonesia 2018 ini.
Selamat sore Ruli, apa hasil dari Trade Expo Indonesia 2018 khususnya produk favorit untuk ekspor dan pasar baru juga untuk ekspor?
Ya, selamat sore Frida, dan memang baru saja beberapa menit yang lalu Menteri Perdagangan Enggartiasto Lukito menyampaikan paparan hasil dari Trade Expo Indonesia.
Yang dilaksanakan pada tanggal 24 hingga 28 Oktober 2018 di ICE BSD City kemarin.
Di mana dalam pencapaian ini Enggar mengatakan bahwa.
Indonesia, di mana acara Trade Expo kemarin berhasil mencapai transaksi yang jauh melebihi dari target yang ditentukan sebelumnya.
Di mana target pemerintah menyampaikan diharapkan bisa mencapai 22 triliun rupiah.
Namun kenyataannya dari beberapa hari terjadinya Trade Expo Indonesia ini, capaian transaksi mencapai 126 triliun rupiah.
Di mana dari capaian 120 triliun rupiah tersebut, transaksi terbesar sebesar 5,5 miliar dolar Amerika Serikat.
Yaitu pada transaksi investasi, di mana juga ada transaksi pariwisata yang mencapai 170,5 juta dolar Amerika Serikat.
Dan yang tidak kalah besar adalah transaksi produk mencapai 2,73 miliar dolar Amerika Serikat.
Di mana transaksi produk ini ada produk barang yang mencapai 1,42 miliar dolar Amerika Serikat.
serta produk jasa senilai satu tiga puluh satu miliar dolar as

Ya, adapun produk-produk yang memang menjadi primadona pada Trade Expo Indonesia.
Kemarin yang bisa dikatakan mencapai ataupun berhasil mencapai transaksi cukup besar adalah transaksi makanan olahan di sana.
Ada perikanan juga di sana, ada teknologi informasi dan komunikasi.
Serta ada CPO juga masuk di sana, serta produk-produk dari kertas dan produk kimia juga mencapai transaksi cukup besar pada Trade Expo Indonesia yang ke-33 kemarin.
Sementara untuk negara-negara yang banyak bisa dikatakan melakukan kontrak transaksi dengan Indonesia adalah yang pertama dari Arab Saudi.
Yang kedua ada dari Jepang, Inggris, India, Mesir, dan Amerika Serikat. Enggar juga sempat mengatakan bahwa pencapaian yang cukup di luar target ini bisa dikatakan merupakan kerjasama dari antar lembaga dan juga Kementerian Perekonomian, sehingga nanti ke depannya Indonesia bisa menetapkan.

Sementara itu melihat dari prospek ekspor Indonesia sendiri dari banyaknya yang hadir pada Trade Expo di Indonesia kemarin.
Di mana mencapai pengunjung datang sebesar 33.000 pengunjung, di mana dari 132 negara di dunia.
Di mana dari banyak negara atau pengunjung yang datang tersebut sebagian besar adalah di wilayah ataupun dari tamu-tamu dari wilayah bagian Afrika.
Oleh karena itu, target ke depannya ekspor Indonesia adalah bagaimana bisa menjangkau wilayah-wilayah ataupun negara-negara di Afrika. Salah satunya adalah Arab Saudi, Afghanistan, dan juga ke Aljazair. Bahkan tahun depan rencananya akan ada kunjungan kerja menuju ke Aljazair untuk lebih mengekspand ekspor Indonesia. Dan memang diharapkan.
Barang-barang Indonesia ini bisa semakin merambah pasar global dan makin menjangkau banyak sekali wilayah-wilayah di dunia. Frida.